Bahwa hidup kita di dunia ini hanya sekali.
Mulai dari saat ini.
Kalian semuanya meninggalkan dunia perampokan ini.
Engkau telah membuka mata hati Kidaksa.
Semoga dia istiqomah di jalanmu ya Allah.
Putraku Walangsungsang.
Putriku Rara Santa.
Kalian datang tepat waktu.
Pajajaran sedang membutuhkan kalian.
Kami tidak bisa membawa pulang.
Rai Kian Santang.
Kembali ke istana.
Ayah Anda mengerti.
Ini bukanlah kesalahan kalian.
Semoga Dewata Agung.
Melindungi rai kalian.
Kita akan mencari.
Setelah kita bisa mengatasi para pemberontak.
Saat ini ada hal yang lebih penting.
Yaitu menyelamatkan seluruh rakyat Pajajaran.
Dari orang-orang yang haus.
Karena keamanan istana.
Menjadi tanggung jawab kalian.
Kami akan menjalankan tugas yang diberikan oleh ayah.
Ternyata cuma segitu kemampuanmu.
Demi Pajajaran.
Aku tidak akan menyerah sampai darah penghabisan.

kami akan menjalankan tugas yang diberikan oleh ayah
Aku

Ibunda sudah memaafkan Ibunda Kentring Manik.
Dan Ibunda Kentring Manik sudah mengakui semua kesalahannya.
Tidak, Ibunda.
Ini bukan tentang masalah memberi maaf atau tidak.
Aku sudah memaafkan Ibunda Ratu Kentring Manik.
Tapi ini tentang masalah lain, Ibunda.
Aku melakukan ini untuk menjadi peringatan semua orang.
Agar tidak menganggap ringan atas perbuatan fitnah ibunda.
Percayalah, Ibunda.
Aku melakukan ini semua.
Bukan berarti aku membenci Ibunda Ratu Kentring Manik.
Aku sangat menyayanginya.
Dan aku sangat menghormatinya, Ibunda. Paman.
Aku harus melanjutkan perjalananku.
Aku pergi dulu, Paman.
Kenapa harus buru-buru?
Entahlah, Paman.
Firasatku mengatakan terjadi sesuatu kepada keluarga.
Aku.
Aku harus cepat-cepat ke sana.
Jaga dirimu baik-baik.
Akan aku kunjungi lagi paman ini. Terima kasih. Terima kasih sudah menolong anak saya, Neng.
Hidup saya. Karena saya ingin sekali untuk menjadi bapak, bapak yang baik. Iya, Paman.
Aku harus pergi dari sini. Hati-hati, Kisanak. Hati-hati di jalan. Mudah-mudahan Kisanak selamat.
Sampai ke tujuan. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih banyak. Aku harus pergi sekarang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Tenaga dalamku belum pulih sepenuhnya.
Baru seperempat yang bisa aku bagi.
Aku tidak sanggup mengatasi keroyokan perampok bersenjata ini.
Ya Allah, tolong aku ya Allah.
Jangan sakiti dia.
Orang ini jangan disakiti.
Dia telah melarikan diri.
Aku yang membebaskan dia.
Dia sudah menyelamatkan anak saya.
Mulai saat ini.
Akan meninggalkan dunia perampokan.

Karena dunia perampokan ini selalu saja menyakiti orang lain.
Berkah yang didapat dari dunia perampokan ini.
Tidak pernah membuat kita menjadi kaya.
Tapi tetap saja menjadi miskin.
Bahwa hidup kita di dunia ini.
Mulai dari saat ini.
Meninggalkan dunia perampokan ini.
Alhamdulillah.